Data Gabriel Wahyu Titiyoga. Hai Yoga. Halo. Apa kabar? Baik. Kita mau ngomongin soal perang Rusia versus Ukraina yang
Yang kita juga udah ngasih bantuan banyak segala macam.
Selama pandemi mungkin mulai dari Maret sampai sekarang.